Semua orang pasti pengen dong punya rambut yang bagus.
Tapi tidak bisa dipungkiri, seiring waktu rambut menjadi rontok dan tipis.
Kira-kira perlu perawatan seperti apa ya yang mudah dan praktis?
Sebagian warga menggunakan berbagai perawatan rambut untuk mencegah kerontokan.
Di pasaran terdapat berbagai macam produk perawatan rambut agar rambut tidak rontok.
Dari shampoo, hair tonic, hingga hair serum.
Jika setiap hari terdapat 1 hingga 50 helai rambut rontok, hal itu masih tergolong normal.
Jika jumlah rambut rontok perharinya antara 50 hingga 100 helai, tandanya harus waspada.
Jika jumlahnya sudah 100 helai ke atas, maka sudah harus diobati.
Dan jangan sampai terlambat ditangani.
Untuk mencegah kerontokan rambut yang dialaminya,
Adinda, ibu dua orang anak ini rutin menggunakan beberapa produk hair serum.
Awalnya pada tahun 2016 lalu, setelah melahirkan rambutnya menjadi rontok.
Lalu Adinda berkonsultasi dengan dokter dan disarankan untuk menggunakan hair serum.
Dan untuk mendapatkan hair serum yang tepat,
Adinda yang tinggal di kawasan Antapani, Kota Bandung ini.
Membeli dan mencoba satu persatu hair serum sampai menemukan yang cocok.
Bulan tuh udah langsung tumbuh lagi anak rambutnya tuh banyak banget di atas ini.
Ini bener abis pakai serum jadi nggak kelihatan.
Kalau misalnya habis di blow tuh naik mas segini.
Jadi anak-anak rambutnya setiap hari alhamdulillah ada, tumbuh-tumbuh terus.
Selain menggunakan hair serum, ada juga yang menggunakan hair tonic.
Seperti Raditya Dimas yang sudah merasakan manfaatnya setelah 2 bulan menggunakan hair tonic.
Setiap harinya asisten sales manager di sebuah hotel di Jalan Setiabudi, Kota Bandung ini.
Selalu menggunakan penata rambut seperti gel dan wax.
Sehingga rambutnya mulai rontok dan menipis.
Agar rambutnya bisa tetap lebat,
Awalnya ada yang menyarankan untuk menggunakan rebusan air jambu klutuk.
Tapi kemudian ia beralih menggunakan hair tonic.
Referensi dari teman dan karena faktor kepraktisan sih sebenarnya gitu.
Kalau aku bikin air jambu klutuk kan memang agak lumayan effort buat bikinnya.
Kalau itu kan tinggal setelah mandi sebelum tidur saya pakai tonik.
Dan 40 menit.
Sebelum keramas mandi pagi itu saya pakai hot oilnya.
Hair tonic dan hair serum sebetulnya memiliki kegunaan yang tidak jauh berbeda.
Menurut Prawindra Irawan, dokter spesialis kulit Rumah Sakit Immanuel Bandung,
Tujuan penggunaannya adalah menumbuhkan dan memelihara kesehatan rambut.
Juga untuk memperlancar aliran darah di akar rambut agar rambut senantiasa beregenerasi.
Kalau ke tonik lebih ke beberapa bahan aktif minoxidil.
Kalau yang tadi serum lebih ke vitamin-vitamin sih.
Boleh dipakai berbarengan. Nah, tapi nanti ada waktu-waktunya bagaimana nanti dokter meresepkan.
Atau memberi nasihat ke pasien tentunya.
Mungkin yang serumnya pagi, toniknya malam, tergantung nanti dokter memberikan yang mana tentunya.
Prawindra melanjutkan agar mendapatkan hasil yang maksimal.
Harus diketahui dulu apa yang menjadi penyebab rambut rontok.
Untuk itu penggunaan hair tonic atau hair serum.
Sebaiknya dikonsultasikan dengan dokter. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.